Inovasi dilakukan Sekolah Menengah Pertama Negeri 3 Cilau, Garut, Jawa Barat di masa pandemi COVID-19.
Pihak sekolah membuat saluran televisi lokal untuk proses belajar mengajar siswa secara jarak jauh.
Setelah guru membuat rekaman pembelajaran secara visual, materi kemudian disiarkan secara bergantian sesuai jam pelajaran di kelas melalui saluran 38 UHF.
Siswa cukup menonton televisi di rumah masing-masing untuk mendapatkan materi pelajaran dari guru.
Tak hanya itu, orang tua dan guru juga bisa menghemat pengeluaran untuk membeli data internet.
Terlebih, tidak semua siswa memiliki gawai agar bisa belajar daring.
Belum lagi keterbatasan jaringan internet di kampung yang jadi kendala belajar daring.
Mudah nggak belajarnya? Mudah. Mudah, lumayan.
Jaringannya gimana? Bagus nggak di sini? Bagus. Bagus ya.
Nggak perlu beli kuota ya. Iya.
Untuk proses belajar melalui siaran televisi, pihak sekolah menyediakan studio sederhana di sekolah.
Perlengkapan mulai kamera, komputer untuk editing dan kontrol siaran hingga pasokan listrik tersedia.
Pemancar berdaya pancar 2 km menjadi poin penting agar siaran pembelajaran bisa ditangkap televisi di rumah siswa.
Dengan kamera yang kami punya, mereka membuat video pembelajaran.
Lalu nanti prosesnya diedit.
Kebetulan kami mendidik tata usaha dan guru-guru untuk bisa mengedit sendiri. Gitu.
Para siswa belajar sesuai mata pelajaran yang sudah dijadwalkan setiap hari, mulai jam 8 hingga 12 siang.
Pihak sekolah mengeluarkan anggaran 50 juta rupiah lebih untuk melaksanakan pembelajaran melalui televisi.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.